Pertama debat kandidat pemimpin ibu kota telah kita ikuti bersama semalam.
Seperti layaknya sebuah makan malam, ketiga pasangan calon yang tampil sebagai koki.
Berusaha menyajikan berbagai hidangan menarik di meja makan untuk bisa menarik perhatian.
Keuntungannya buat publik kita-kita ini, kita bisa mendapatkan berbagai variasi makanan.
Ada ide, gagasan, perdebatan, bahkan saling kritik antar kandidat yang membuat makan malam kita jadi lebih bervariasi.
Pertanyaannya, di balik tampilan dan juga show yang menarik yang dilakukan semalam,
Apakah debat kandidat pertama semalam lagi sudah menyentuh level substansi atau masih sekedar di taraf sensasi?
Kita akan berusaha menjawabnya malam hari ini bersama tiga orang narasumber yang hadir di CNN Indonesia malam hari ini.
Agak susah nih namanya, Mbak ya.
Indef dan juga menjadi salah seorang panelis dalam debat kandidat Pilkada DKI Jakarta semalam.
Terima kasih Mbak Eni sudah datang. Nanti saya akan minta.
nanti saya akan minta testimonia
Kemudian ada Bang Henry Satrio yang tadi belum ditanya.
Demokrasi bebas berbicara, akademisi komunikasi politik dari Universitas Paramadina. Terima kasih Bang sudah datang. Terima kasih Bapak Ibu sudah datang.
Sebelum kita akan memulai dialog, saya akan tanya testimoni secara makro bagaimana evaluasi debat kandidat yang pertama semalam.
Kita saksikan dulu cuplikan visi misi kandidat tadi malam.
Dengan cara pertama, meningkatkan ekonomi daerah, meningkatkan daya beli masyarakat, dan menciptakan lapangan kerja baru.
Kedua, meningkatkan kualitas pendidikan, pelayanan kesehatan, dan juga transportasi umum.
Ketiga, tentunya meningkatkan kualitas lingkungan hidup dengan cara solusi yang efektif untuk mengatasi problem akut seperti banjir, sampah, dan polusi.
Dan terakhir dan tidak kalah penting adalah meyakinkan hadirnya rasa aman dan adil untuk seluruh warga Jakarta.
Misi yang utama adalah birokrasi harus melayani dengan konsep bersih, transparan, dan profesional.
Karena kami sangat yakin tanpa pejabat publik.
Tanpa birokrasi yang bersih, transparan, profesional.
Tidak mungkin program sosial ekonomi atau program apa pun bisa kita capai.
Makanya kami sangat yakin yang paling utama harus dibereskan adalah birokrasi dengan pejabat dengan rekam jejak yang jelas, sudah bersih, transparan, dan profesional.
Untuk itu, lapangan pekerjaan menjadi prioritas.
Keadilan atas lapangan pekerjaan sangat mendasar.
Pada pendidikan berkualitas dan tuntas.
Sosial ekonomi kita, semua ikhtiar ini menjadi tak bermakna ketika narkoba hadir.
Kami akan tegas memerangi narkoba hingga tuntas.
Nuwun sewu, Mbak.
Ya, itu tadi kita sudah mendengar bagaimana sekilas visi misi dari ketiga kandidat.
Saya akan tanya Mbak Eni dulu.
Kita bicara mengenai evaluasi, Anda sebagai panelis.
Kemarin itu kan debatnya dengan temanya sosial ekonomi ya kalau tidak salah Mbak Edi.
Dari evaluasi Anda ini kita bicara yang makro dulu.
Melihat visi misi para kandidat, kemudian program-program andalannya.
Apakah sudah menjawab tema sosial ekonomi yang kemudian dirumuskan oleh panelis?
Kalau kami kan hanya untuk ini ya, menyusun satu tema.
Pertama tentu kita mengerucutkan tema besar itu menjadi tema yang betul-betul menjawab.
Apa yang menjadi.
Kegelisahan dan juga persoalan yang dihadapi oleh masyarakat.
Nah, maka di debat pertama memang kemarin kan tadinya KPUD itu kan punya tema yang cukup luas.
Nah, kemarin setelah kita berdiskusi dengan tim panelis dan juga KPUD.
Akhirnya kita sepakat bahwa kita mengerucut aja untuk tema sosial ekonomi.
Karena kami pandang di antara panelis ini adalah tema itu yang sekarang betul-betul menjadi.
Salah satu yang paling krusial.
Seberapa krusial menurut Anda tema sosial ekonomi ini dan bagaimana kemudian secara makro lagi-lagi.
Kita belum bahas mengenai perdetilnya Mbak tentang berbagai isu.
Bagaimana para ketiga kandidat ini mengelaborasi apa isu-isu sosial ekonomi dengan waktu yang sangat terbatas.
Tapi jawabannya Anda lihat memang cukup baik atau memang hanya sekedar betul betul sensasi saja ini?
Jadi kalau kita lihat kan pertanyaan pertama ya yang diajukan oleh Mbak Ira semalam adalah.
Dalam visi dari visi misi.
Yang selama ini telah disampaikan kepada publik di antara tiga paslon itu.
Untuk sosial ekonomi itu mana yang paling urgent?
Yang akan segera dilakukan ketika misalnya si paslon itu nanti mendapatkan amanah menjadi gubernur DKI.
Nah, masing-masing saya lihat kemarin dari Mas Agus, Pak Ahok dan juga Mas Anies.
Ini tiga-tiganya menyampaikan yang paling krusial, yang akan segera dilakukan.
Menurut saya relatif sudah bisa menjadi referensi dari masyarakat.
Jadi kan antara apa yang menjadi quick win ya si masing-masing paslon itu kan berbeda-beda.
Nah, sekarang tinggal nanti masyarakat yang menilai mana yang paling efektif menurut masyarakat.
Untuk bisa benar benar menyelesaikan persoalan yang dihadapi masyarakat.
Jadi di antara banyak bumbu-bumbu atau bunga-bunga perdebatan semalam, substansinya sudah cukup.
Dapat. Dan posisinya.
Diferensiasinya sudah mulai terlihat.
Lihat, jadi kan antara bagaimana cara yang akan dilakukan Mas Agus.
Bagaimana cara yang akan dilakukan Pak Ahok dan Mas Anies itu kelihatan.
Kelihatan di mana perbedaannya dan setelah itu kan di cross fire lagi kan.
Apakah itu benar benar nanti meyakinkan publik atau tidak, itu kan kelihatan kemarin.
Kalau tadi Mbak Eni sudah agak optimistis, ada apa ya?
Ada kejelasan yang semakin lumayan bright gitu mbak ya terkait dengan debat semalam.
Saya akan tanya ke Mas Nirwono.
Sebelum jagoan nih ngomong belakangan ya Bang Henry.
Mas Nirwono gimana? Anda melihatnya seperti apa semalam?
Kalau saya kan coba membagi tadi kalau Mbak ini bilang sosial ekonomi ya.
Itu kan ada tambahan lagi yaitu lingkungan dan transportasi ya.
Dan juga akhirnya pendidikan dan keamanan.
Nah, saya coba fokusnya terutama kaitannya sebenarnya terkait semua ya.
Artinya dalam konteks sosial ekonomi juga lingkungan transportasi juga semuanya terkait.
Nah, dari tiga paslon ini memang secara umum substansinya dapat lah ya.
Ciri yang akan ditampilkan.
Nah, tetapi ada sedikit perbedaan yang menurut saya perlu nanti jadi pilihan oleh warga.
Yaitu kalau untuk pasangan dari 1 dan 3.
Ini kan bicaranya lebih kepada program ya.
Artinya belum dilakukan kan, prinsipnya berbedanya di situ.
Sementara kalau paslon nomor 2 menceritakan apa yang sudah dilakukan dan apa yang akan dilakukan.
Nah, dari garis benang merah itu sebenarnya masyarakat bisa mengetahui contoh umpamanya.
Apa yang bisa saya coba tarik benang merahnya soal isu lingkungan dan lingkungan dulu.
Soal penggusuran namanya yang kemarin juga cukup ketat di situ ya.
Kalau di paslon 1 kan menceritakan bagaimana membangun tanpa menggusur.
Tetapi yang saya kasih catatan adalah sayangnya sampai dengan terakhir tidak dijelaskan bagaimana membangun tanpa menggusur.
Nah ini harus ada kejelasan harusnya.
Karena ini juga akan terkait dengan soal tata kotanya, sosial ekonominya, nah terusnya.
Nah, kemudian paslon kedua itu menceritakan apa yang sudah dilakukan.
Dan apa yang dilakukan seterusnya.
Nah, di sini kan perbedaan mendasarnya adalah bahwa kita tahu bahwa program yang sudah dilakukan dalam penataan lingkungan.
Yaitu penggusuran lokasi-lokasi yang sudah dilakukan ya.
Mulai dari Kampung Pulo sampai dengan Bukit Duri yang terakhir.
Paslon 2 mengatakan bukan penggusuran, Mas Nirwono, tapi relokasi.
Relokasi ya, istilah kata yang dipakai ya.
Nah, yang jadi pilihan berarti kalau nanti paslon 2 itu jadi, otomatis program itu akan terus dilanjutkan gitu.
Nah, paslon nomor 3 itu kan menceritakan yang disebut.
Namanya urban renewal atau peremajaan kota atau peremajaan kawasan.
Nah, ini juga yang saya coba ikuti sampai terakhir, sayangnya juga tidak keluar.
Peremajaan kawasan itu konkretnya seperti apa?
Nah, kita akan nanti mendetailkan lagi Mas Nirwono terkait dengan bagaimana isu lingkungan, tata kota.
Apalagi yang kemudian menjadi apa namanya cross firing perdebatan hangat semalam mengenai penggusuran ini yang sangat berbeda.
Kalau dari segi komunikasi politik, Bang Henry, Anda melihatnya seperti apa?
Ya, kemarin itu sudah saya prediksi memang dari awal ini kan proses.
perubahan dari pilihan emosional menuju rasional ya.
Makanya pastinya semuanya memperhatikan ini programnya apa sebetulnya.
Tapi memang saya sesuai prediksi juga kemarin itu jadi ajang klarifikasi sebetulnya untuk masing-masing calon.
Yang memang selama kampanye sebelum debat ini diserang isu isu negatif.
Misalnya apa? Dari catatan-catatan Anda tentang
1, 2, 3 nih ya.
Mas Agus kan dianggap selama ini nggak berani.
Dia tidak memiliki pikiran-pikiran yang tajam terhadap bagaimana membangun Jakarta.
Jakarta.
Kemarin dia klarifikasi itu.
Pak Ahok misalnya langsung mengklarifikasi.
Selama ini ada kesalahpahaman.
Kata dia kan.
Saya ini karena sering menggebu-gebu, terus kemudian program-program bagus saya hilang.
Mas Anies juga begitu.
Terakhir ini kan dia diserang karena dianggapnya tidak mau memerangi narkoba.
Berkali-kali kemarin menyerang tentang narkoba.
Saya rasa kemarin itu tiga-tiganya saya lega sebetulnya.
Untuk menjadi pemimpin Jakarta.
Hanya saja memang masing-masing ada plus minusnya.
Dari proporsi substansi dan sensasi, komposisinya seperti apa?
Itu substansi semua kemarin saya lihat. Substansi.
Bahkan ada yang kebanyakan.
Jadi gini, maksud saya dalam komunikasi politik atau dalam komunikasi.
Manusia itu bisa mencerna pesan kunci itu maksimal tiga lah.
Dari hasil survei kedai kopi itu sebetulnya.
Hal-hal baik tentang.
Calon gubernur ke orang lain. Tapi kalau kebanyakan ngomong, kebanyakan program, orang juga nggak tahu. Bayangin aja misalnya contohnya Mas Agus ini programnya bagus.
Cuma nggak perlu 10-10-nya kemarin disampaikan.
sepuluh sepuluh nya itu akhirnya yang kita ingat kan uang semua
1, 2, 3 itu kan uang semua tuh.
Yang lain-lainnya nggak.
Sementara bantuan RT RW, dana bergulir seperti itu.
Itu menjadi catatan penting.
Pak Ahok birokrasi bersih.
sementara mas anies dan mas agus masuk ke lapangan kerja

Lapangan kerja dan harga bahan pokok.
Nah, itu kan mudah kita dengar.
Walaupun Mas Agus menutupnya dengan sangat elegan.
Dia bilang program kami adalah solusi Jakarta.
Gitu ya. Justru yang penutupannya agak-agak membuat blunder dan tidak bagus tuh pasangan nomor 2.
Bahasa politisnya juga banyak dipergunakan untuk bisa memikat itu.
Bahasa memikat-memikat ya.
Tapi sebenarnya Mbak Eni, Anda saya yakin pasti akan mengulas mengenai bagaimana.
Enggak, saya lebih ke ininya dulu ya.
Secara umum dulu.
Jadi sebenarnya kami ini kan kemarin menyusun mengapa struktur pertanyaannya seperti itu.
Itu kan sebenarnya kami ingin memberikan satu referensi kepada masyarakat.
Dalam bayangan kami itu kita ingin menguji minimal tiga hal yang penting.
Pertama mengenai integritas.
Leadership dan kapabilitas.
Maka kalau paslon ini benar benar cermat gitu kan.
Pertanyaan itu kan.
Visi yang paling utama gitu kan, yang paling mendesak ingin.
Dari top of mind masyarakat.
Besok lagi itu untuk periode debat kedua.
Pertanyaan dari moderator itu harus benar benar diperhatikan.
Karena itu untuk ujian seberapa kapabilitasnya, seberapa nanti untuk orang dari pertanyaan itu akan terlihat tadi.
Tapi para kandidat sudah mengetahui pertanyaannya sebelum debat berlangsung kan? Enggak dong. Enggak ya? Enggak. Jadi ini benar-benar.
Rahasia dan mereka menghadapinya sangat spontan. Dan sebenarnya kemarin kami bahkan bersepakat ini.
Panelisnya nggak usah diumumkan supaya nggak akan terjebak anu apa tertebak gitu. Ada yang nelfon nggak, Mbak ini? Masih bocoran dong nggak ada? Kita sudah sampai kemarin sampai aturan main sampai detail saja kita di antara tim.
Panelis ini membuat menandatangani yang namanya fakta integritas. Teman-teman media yang meliput pun juga.
Menandatangani fakta integritas gitu. Jadi sebenarnya secara rule-nya ini mungkin nanti harus disosialisasikan supaya apa? Di debat.
Debat selanjutnya itu salah satu mungkin ya kita bisa anggap ini satu role model yang cukup bagus. Karena tidak hanya substansinya, tapi juga bagaimana apa namanya integritas di belakangnya, bagaimana.
Bagaimana kemudian panelis menjaga integritasnya, penyelenggara dan juga peserta juga saling Mohon maaf nanti semua ke teman-teman media kemarin.
Sama sekali terpaksa tidak mengangkat Pantesan seminggu yang lalu saya WhatsApp Mbak Eni, saya telepon nggak diangkat-angkat, ternyata gara-gara ini. Kalau itu emang gara-gara Mas Budi ya, Pak. Oke, kita di segmen berikutnya kita akan semakin menajamkan lagi, kita akan bahas per tema ekonomi dan juga tata kota, dan terakhir kita akan bahas mengenai bagaimana komunikasi politik antara
Tapi kita akan bahasnya usai jeda berikut ini. Kami akan segera kembali saat lagi. Saya akan ke Mbak Eni yang sudah nggak sabar untuk berkomentar. Saya mau tanya.

1, 2, 3, tapi begitu 4, 5, 6, justru pada saat Bu Silvi bicara, dia agak santai. Bahkan enak gitu, ini tipikal pemimpin yang nggak percaya sama rakyat. Ya udah mulai dia berani begitu. Udah mulai kasih serang. Awal-awal kan, waduh, sesuai dengan skenario. Harus lebih banyak debat mungkin supaya lebih biasa kan. Saya ini baru pertanyaan yang sebenarnya nih. Bu Eni, gimana kalau kita melihat ketiga visi calon gubernur dari

kita diantara tim panelist membuat menandatangani yang namanya fakta integritas
Instrumen yang akan dilakukan kalau misalnya nanti terpilih. Nah, Pak Ahok ini mengemukakan yang selama ini dilakukan, misalnya dengan berbagai macam kartu-kartu ya. Jadi bantuan juga, tapi kan ada persyaratan dan ada juga desainnya gitu. Dan itu sudah dilakukan, nanti masyarakat juga tinggal menilai apakah itu cukup efektif. Nah, Mas Anies sama Pak Sandiaga ini dengan instrumen katakanlah dengan pemberdayaan. Jadi bagaimana UMKM ini diberikan akses.
Instrumen yang berbeda yang menjadi andalan. Jadi ada beberapa persamaan ya.
Tetapi ada perbedaan yang Nah, sekarang tinggal nanti masyarakat pemilih ini. Diferensiasinya clear sekali itu, Mbak ya.
Menilai kira-kira dari tawaran tadi, jurus tadi, mana yang akan efektif menyelesaikan problem dari masyarakat. Nah, ini kan soal keyakinan dan
Soal kepercayaan. Nah, ini menurut saya menjadi satu referensi yang cukup bagus gitu buat masyarakat bahwa program-program itu tidak.
Ini iyalah 2 menit gitu kan, 2 menit tentu tidak mungkin bisa menyampaikan semuanya. Tetapi dari yang disampaikan itu masyarakat juga sekaligus tahu bahwa oh ini loh tingkat kapabilitas gitu kan, tingkat kapabilitas dan.
Indikator yang kemudian diungkapkan oleh Pak Ahok dengan maksudnya.
Bagaimana Gini ratio semakin turun, kemiskinan di Jakarta turun, pengangguran turun. Itu data-datanya memang real atau memang banyak juga berseliweran di sosial media ini salah data semua katanya ketiga calon. Kalau data memang secara keseluruhan untuk Gini ratio kan memang turun ya nasional.
Dki juga turun, yang lain juga turun. Nah, cuman yang diklaim tersebut ini kan baru data-data parsial.
Indikator-indikator pembangunan itu kan banyak, tidak hanya sekedar data Gini ratio untuk mengukur ketimpangan, termasuk misalnya.
Pertanyaan yang kemarin nggak terjawab sama sekali adalah dominasi penguasaan aset. Oh iya. Nah, itu nggak terjawab sama sekali. Sama sekali. Karena kita melihat kan sekarang kalau tanya rumahnya Mas Budi mana? Oh, itu loh di sampingnya satu retail modern, suatu jenis. Pasti ini sudah sangat masif sekali, bahkan aturan yang
Harusnya dilakukan kan harus radius sekian kilometer. Bahkan sekarang hadap-hadapan, bersamping-sampingan. Nah, ini tidak ada tindakan gitu. Itu dan bagaimana nanti akses ya, akses masyarakat untuk
Bisa tetap mempunyai akses produktif, katakanlah toko toko kelontong juga tetap hidup, termasuk bagaimana menyiapkan masyarakat setelah ada fenomena tadi e-commerce segala macam, ini nggak terjawab sama sekali. Termasuk kemudian ekonomi digital.
Katanya juga ini semakin berkembang dan juga mungkin bisa menghidupkan UMKM di bawah ini juga tidak terjawab ya, Mbak. Kalau untuk bagaimana apa pola-pola atau visi atau mungkin.
sampai debat memang kita sama sekali
Tentu relatif apa namanya akan tercapai targetnya. Bahwa tadi misalnya apakah realistis atau tidak, realistis itu kan goodwill. Artinya kalau misalnya apa yang

Sesuatu yang kurang realistis. Tapi kalau kata Kalau masalah cash transfer kan Pak Ako juga melakukan. Katakanlah kartu Jakarta Sehat dan segala macam itu kan.
Cash transfer. Nah, cuman mungkin bentuknya, instrumen yang digunakan, formulasinya itu yang ditawarkan Mas Agus dengan yang dilakukan Pak Ahok agak berbeda.
Oke, kita akan bicara bagaimana bedanya cash transfernya ala Pak Ahok dengan juga Mas Agus Yudhoyono. Saya punya cuplikan terkait dengan perdebatan terkait dengan bantuan langsung.
Setuju melakukan bantuan langsung tunai karena itu tidak mendidik. Kami seperti orang tua yang mendidik anak yang rajin harus kerja, yang tidak rajin tidak boleh dapat. Yang pertama.
Begini, kalau ada pemimpin yang ingin membantu rakyatnya.
Berdasarkan konstitusi, membantu rakyat miskin dianggap membodohi. Saya pikir itu tidak punya hati. Karena konstitusi kita mengatakan bantulah mereka.
Yang sulit sekali hidupnya. Dan di sinilah keterpanggilan kami untuk membantu mereka.
kita akan bahasnya usaha jenama berikut ini kami akan segera kembali
Itu lebih banyak bahwa masyarakat siapa pun ya yang miskin itu memang harus mendapatkan uluran tangan walaupun sementara.
Untuk menjadi kayak semacam jaring pengaman sosial JPS gitu kan.
Jadi ini yang untuk menghadapi shock.
Sekarang kan ada perlambatan ekonomi, ada kenaikan harga-harga.
Nah, ini harus segera ditolong dengan bumper gitu kan, dengan bantuan yang langsung mereka bisa menyesuaikan standar kehidupan minimalnya lagi minimal.
Jadi katakanlah menghadapi kenaikan BBM, menghadapi kenaikan berbagai macam harga kebutuhan pokok, ini harus segera ditolong.
Sementara Pak Ahok ini kan berpikir jangka program-program yang sustainable.
Katakanlah menyiapkan untuk.
Orang bagaimana untuk tetap menjaga produktivitasnya dengan berbagai tadi.
Untuk kartu sehat untuk kesehatan, untuk Jakarta yang untuk pendidikan dan sebagainya.
Termasuk juga ingin mewujudkan cashless society di masyarakat modern seperti Jakarta.
Anda juga melihat untuk masalah cashless society ini terjawab juga nggak di antara tiga calon ada yang mengangkat ini nggak, Mbak? Ini? Cash.
Jadi kartu kartu atau mungkin mekanisme sehingga non tunai itu lebih banyak dipakai.
Kalau kemarin kan instrumen anunya kan belum menyentuh ke sana, belum masuk ke apakah instrumennya nanti pakai tunai dan non tunai kan belum.
Kemarin baru mekanisme bantuan.
Jadi tidak ada perdebatan mengenai bagaimana apa instrumen yang mengenai.
Karena kota modern di mana pun pasti akan menuju cashless society itu kan tidak ada.
Cuman memang kemarin kan nggak cukup lah waktunya.
Itu saja sudah langsung bunyi.
Berarti bukan prioritas.
Bukan masalah prioritas nggak prioritas.
Tapi memang kemarin kan lebih kepada apa namanya.
Nah, nanti instrumen teknisnya ini tentu lebih.
Tetapi yang juga kemarin akan menjadi penilaian masyarakat.
Sekalipun misalnya Pak Ahok sudah menjelaskan semua program programnya.
Pastikan masyarakat juga antara yang disampaikan dengan yang terjadi ini kan nanti juga dinilai oleh masyarakat.
Komitmen kita juga ingin membicarakan mengenai penggusuran yang kemarin juga diperdebatkan.
Bagaimana tata kota penggusuran dan apa perbedaan visi.
Di antara mereka terkait hal itu.
Tapi kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita akan melakukan yang disebut dengan urban renewal.
Apalagi dikosongkan tanpa mempertimbangkan.
Dan memperhatikan mereka sebagai sesama warga Jakarta.
Dengan tegas saya mengatakan, kami akan membangun menata Jakarta tanpa menggusur.
Terbukti penggusuran hanya akan meningkatkan kemiskinan.
Dan kami meyakini banyak cara lain untuk bisa menata Jakarta.
Tetapi dengan tidak melukai hati warganya.
Saya itu bilang orang tinggal di dalam sungai kok.
Daerah aliran sungai kok.
Walaupun puluhan tahun ya salah.
Sebagai orang tua ya tidak menghukum mereka.
Kita pindahkan tempat yang lebih layak.
Bagaimana sungai mau dinormalisasi kalau tidak pindahkan rumah kumuh?
Saya kira jauh lebih tidak manusiawi.
Mengajari rakyat yang sudah salah.
Untuk membenarkan dia hanya demi untuk memenangkan sebuah pilkada.
Kita bicara mengenai penggusuran yang.
Kalau kita bicara tata lingkungan, tata kota, itu kan hal yang sangat makro.
Tapi kemudian yang menjadi fokus dalam perdebatan pilkada kemarin adalah terkait dengan penggusuran.
Komentar Anda seperti apa?
Ya, secara umum tadi sudah jelas ya.
Kalau dari ucapan dari ketiga pasangan sudah pasti.
Kalau pasangan nomor 2 udah pasti pro penggusuran ya.
Jadi artinya siapa pun dengan kata lebih halus relokasi bergeser.
Ya, ini kata lebih yang dipakai lah ya.
Penggusuran aja nggak apa-apa.
Tapi sudah pasti itu sama dengan penggusuran.
Biarpun juga terbukti.
Kasus Bukit Duri umpamanya terjadi kesalahan prosedur.
Artinya itu tidak akan mengurungkan niat untuk melakukan penggusuran secara besar-besaran.
Nah, kalau itu berkaca kepada apa yang sudah diucapkan.
Saya pastikan di 5 tahun ke depan.
Kalau sesuai dengan rencana tata ruang.
Akan terjadi penggusuran secara besar-besaran.
Evaluasi Anda dan kemudian bayangan Anda jika calon nomor 2 ini tetap akan menjabat.
Evaluasi Anda dulu dan kemudian bayangan Anda seperti apa?
Ya, kalau paslon kedua menjabat lagi.
Sudah masyarakat harus.
Sudah siap bahwa mereka akan tergusur.
Karena kalau kita bicara dalam rencana tata ruang.
Itu disebutkan bahwa contoh sampai dengan tahun 2030 bahkan.
5 tahun ke depan artinya ya.
Lebih dari 13 sungai kita akan dinormalisasi.
Dan itu kalau dinormalisasi beneran.
Artinya tadi kata Pak Holok kan udah bilang.
Dari yang luasnya 10 meter menjadi 30 meter bahkan 50 meter.
Saya rasa akan banyak sekali rumah-rumah yang akan tergusur gitu ya.
Dan caranya pasti tidak akan banyak berubah dengan sistem yang sudah dilakukan di Kampung Pulo.
Diri dan Kampung Luar Batang ya.
Nah, luar batang.
Jadi kasus ini akan berulang.
Nanti ini yang harus jadi catatan mendasar sebenarnya ya.
Dan Pak Jarod juga sepakat.
Artinya antara gubernur, cagup dan cawagupnya akan sepaham.
Nah, bagi paslon 1 dan 2 ini sebenarnya beda-beda tipis ya.
Antara yang diceritakan dengan yang dimaksud ya.
Kalau paslon 1 mengatakan bahwa membangun tanpa menggusur.
Yang kedua, ketiga memakai bahasa yang lebih tinggi lagi.
Urban renewal atau peremajaan kota lah ya.
Lebih trennya, lebih kerennya.
Keren gitu ya.
Artinya peremajaan kota itu, Mas?
Diferensiasi dan positioningnya seperti apa?
Nah, kalau peremajaan, saya bicara peremajaan kota atau kawasan ya.
Artinya mereka akan membangun di kawasan itu, gitu ya.
Dengan teknik yang berbeda.
Artinya di sini harus keluar desain-desain dengan alternatif desain seperti apa.
Yang akan kembali contoh umpamanya, bukankah
Susun, bukan rumah susun, tapi bisa jadi kampung susun atau kampung deret.
Sedangkan di Solo umpamanya.
Nah, sementara kalau membangun tanpa menggusur.
Ini juga harus jadi lebih detail lagi.
Yang dimaksud dengan membangun tanpa menggusur seperti apa?
Di dalam rencana tata ruang itu kan sudah ditahu.
Bahwa Anda tinggal di daerah yang bukan peruntukannya untuk hunian umpamanya.
Maka kalau pejabatnya siapa pun.
Kalau tetap membiarkan dia tinggal di situ.
Justru pejabat itu yang salah, Mas.
Karena dia justru membiarkan pelanggaran tata ruang.
Nah, Mas Tero mau cerita nih umpamanya.
Kasus Kemang umpamanya.
Di Kemang ini data terakhir itu ada 700 rumah yang akan digusur.
Normalisasi akan dilakukan gitu kan.
Kalau nanti siapa pun menjadi.
Saya justru berharap siapa pun pejabatnya nanti.
Tidak hanya masyarakat yang tinggal di bantaran kali yang menengah ke bawah saja.
Berani nggak di kawasan-kawasan yang elit, gitu ya?
Dilakukan hal yang sama.
Karena selama ini Anda melihat bahwa penggusuran itu hanya dilakukan di orang-orang atau Ya, dalam 5
4 tahun terakhir ini terbukti kan?
Semua pemukiman yang digusur ini kan pemukiman menengah ke bawah.
Dan artinya belum menyentuh ke tataran perumahan yang elit.
Perumahannya perumahan elit.
Artinya di sini menjadi tantangan apa?
Tantangan besar ya bagi siapa pun gubernurnya untuk menegakkan aturan.
Kalau tadi kan Pak Ahok beberapa kali sempat.
Satu atau dua kali Pak Ahok sempat mengungkapkan bahwa.
Saya nggak habis pikir gitu.
Bagaimana caranya menata sesuatu tempat tanpa harus memindahkan dulu?
Nah, kemudian kan dua cagup ini kan.
Dua cagup lainnya kemudian punya solusi yang berbeda katanya tanpa menggusur.
Ini menurut Anda sudah terjadi?
Belum sih Mas secara realistis atau secara praksisnya gitu?
Secara teknis sebenarnya mengandung pisau bermata dua.
Misalnya seperti apa? Ini ya.
Saya maklum lah.
Dengan jargon membangun menggusur, peremajaan kota ini kan lebih menarik menengah ke bawah.
Sebenarnya bahwa Anda akan tidak akan digusur.
Nah, persoalannya adalah di dalam rencana tata ruang kan semua sudah diatur, Mas.
Mana yang untuk hunian, mana yang untuk peruntukan ruang terbuka hijau.
Mana untuk komersial, bahkan semua sudah jelas artinya.
Nah, persoalan yang kita hadapi selama ini adalah tidak adanya sosialisasi.
Dan komunikasi atau dialog dengan warga gitu kan.
Warga tidak pernah diedukasi bahwa Anda itu tinggal di daerah yang bukan peruntukan itu sesuai dengan peruntukan tata ruang.
Nah, kan di situ terjadi dialog, komunikasi, kalau gitu apa yang kita harus lakukan?
Apakah Anda harus pindah ke lain lokasi?
Apakah masih mungkin di lokasi yang ini kita tata bersama gitu.
Kalau contoh umpamanya kalau sungai.
Apakah bisa diundurkan cuma 30, tidak harus
Jadi persoalannya komunikasi dong.
Tetap harus digusur menurut Anda?
Tidak harus digusur.
Dari komunikasi dialog ini kan keluar.
Jalan keluar yang win-win solution sebenarnya.
Kayak tadi umpamanya, kalau kita baca dari paslon 2, sudah pasti mereka akan ke rusun.
Artinya mereka akan jauh dari lokasi tempat tinggal mereka.
Sementara kalau pasangan 1, pasangan 2, 1 dan 3, kalau dia pintar menggunakan isu ini, bisa lahir kampung susun.
Kampung Deret yang di lokasi.
Masuk masalah Bukit Duri yang kemudian menjadi polemik beberapa waktu terakhir ini.
Pemprov DKI Jakarta kalah dalam hal.
Kesalahan prosedur gitu.
Saya punya cuplikan lagi debat tentang Bukit Duri ini.
Bagaimana ya dengan Bukit Duri kok bisa jadi menang ya?
Itu yang saya pikirkan.
Saya nggak ngerti bagaimana sungai yang tadinya 30 meter, sekarang tinggal 5 meter.
Bagaimana mau dibalikin 30 meter tanpa merobohkan bangunan yang tidak layak itu?
Tapi ya sudahlah.
Namanya juga pengen jadi gubernur kan kita juga maklum.
Kami petahana kan.
Kita juga maklum.
Tapi saya sangat berharap siapa pun yang jadi gubernur.
Rakyat itu diedukasilah.
Kita pengen menang, tapi kita menang dengan elegan.
Rakyatnya jadi cerdas.
Bang Henry deh.
Penggusuran menjadi salah satu topik yang hangat, sangat seksi.
Dan dua pasangan calon ini sangat menghindari kata-kata gusur itu.
Ya karena kalau begitu pakai kata Gus Dur akan dianggap sama aja gitu dengan.
Dengan paslonnya nomor 2 kan.
Nah, ini kan menjadi menarik karena rakyat juga pengen dengar nih yang ke satu sama yang tiga nih temanya nih mau apa nih, gitu kan.
Sempatlah waktu itu ada kampung terapung katanya.
Terus kemudian jadi perdebatan juga di media sosial.
Nah, tapi kan ini menariknya adalah bagaimana memanusiakan manusia.
Sebenarnya isunya kan itu aja.
Tadi saya setuju bahwa Mas Herwano tadi bilang harusnya ada komunikasi.
Nah, itu dia.
Komunikasi itu dilakukan.
Ini kan sebetulnya kalau Pak Ahok memang mengidolakan Pak Jokowi, ya tiru aja cara-cara Pak Jokowi.
Pak Jokowi udah ngasih tahu kok mindahin orang, apa, mindahin pedagang pasar aja sampai 50-an kali makan.
Nah, ini kan nggak ada sama sekali.
Begitu ngomong juga bulldozer udah di belakang.
Jadi kan juga susah orang.
Menurut Anda memang masalahnya ada di komunikasi aja?
Saya rasa demikian.
Karena kan masyarakat juga nggak tahu juga.
Bayangin saja ya, kalau ada cerita yang semalam pada saat debat itu kita dengar bahwa.
Ini bapak saya sudah tinggal di sini.
Nah, berarti kan dari bapaknya udah nggak tahu kalau itu nggak boleh ditempatin.
Jadi kan perlu dikasih tahu lagi, ini nggak boleh nih di sini.
Pasti kan mereka kan juga akan tanya juga.
Nah, masalahnya Mas Budi.
Sulit juga memang buat kita membenarkan apakah Gus Dur itu benar atau tidak.
Karena kan kita nggak pernah digusur, alhamdulillah.
Susah loh orang dipaksa pindah itu nggak mungkin.
Tapi kemudian pasangan calon nomor urut 3 kemudian dengan tegas mengatakan bahwa kami akan melanjutkan.
Kampung deret dan kampung susun yang lama tidak dipakai oleh Pak Ahok.
Pernah dijanjikan.
Pernah dijanjikan, maksudnya 5 tahun itu bahasa bahasanya.
Seberapa realistis kemudian ide ide yang lama kemudian katanya sudah ditinggalkan itu bisa dibangkitkan?
Sebenarnya dalam perkotaan ya, kita mengenal tadi kan seperti peremajaan kawasan itu bukan hal yang baru sebenarnya.
Nah, kota kota besar di dunia juga melakukan ruang dialog sebenarnya.
Nah, di sinilah yang sebenarnya tidak dilakukan oleh paslon 2 dalam 4 tahun terakhir ini gitu.
Padahal kalau ruang dialog tadi dibuka, teman-teman akademisi, komunitas siap bantu sebenarnya untuk memberikan alternatif-alternatif desain tata kota yang lebih bagus.
Yang lebih manusiawi gitu kan.
Antara rusun dengan kampung susun itu bedanya seperti apa gitu kan.
Kemudian kampung deret dengan kampung susun nanti akan menjadi serupa.
Nah, dari bentuk desain desain dialog ini kan akan keluar sebenarnya kesepakatan yang win win solution.
Tadi umpamanya mungkin bagi Pak Ahok dialog memperlama waktu gitu kan.
Ini yang jadi persoalan adalah di satu pihak ingin mempercepat.
Artinya dengan menyediakan ruang dialog tadi orang langsung lihat cepat perubahannya gitu kan.
Tetapi di balik itu tidak pernah dipersoalkan umpamanya bagaimana warga yang sudah pindah ke rumah susun ternyata lebih dari 6 bulan tidak sanggup membayar.
Karena mata pencahariannya hilang umpamanya.
Terus bagaimana yang sekarang ini tinggal di tengah kota, tiba-tiba dia harus di pinggir kota ke daerah Pulau Gebang, Marunda.
Sementara tempat kerja masih di tengah kota gitu.
Nah, hal hal ini yang harusnya menjadi evaluasi apakah memang benar tata cara penggusuran seperti sekarang.
Atau masih ada alternatif baru?
Anda mengkritik kemudian dampak sosioekonominya cukup terasa untuk masyarakat yang terkena gusur.
Dampak lingkungannya dan tata kota seperti apa?
Mas Nirwono, terkait dengan penanganan banjir, lebih penataan kota.
Nah, di sini yang tadi malam sebenarnya saya harapkan banyak keluar gagasan-gagasan soal penanganan banjir ya.
Bahkan juga isu paling hangat yang tidak tersentuh dengan dalam reklamasi.
Nah, ini juga kemarin reklamasi hanya pasangan paslon 3 yang mengatakan.
Akan menolak reklamasi.
Tetapi sebenarnya tidak hanya sekedar menolak sebenarnya.
Ini pulau yang sudah terbangun mau diapakan?
Nah, itu dia.
Dia menolak kan ada dua masalah.
Satu, bagaimana menghadapi masalah hukumnya, gitu kan.
Yang kedua, begitu pulaunya ini sudah tidak boleh diapa-apakan, harus ada kelanjutan, tidak mungkin dibiarkan begitu.
Nah, ini yang harusnya diangkat.
Banyak sekali perdebatan-perdebatan yang menarik yang terjadi pada Jumat malam kemarin pada debat.
Tapi nanti kita akan bahas lagi dari segi komunikasi politik, apa relasinya dan seberapa besar sih publik kemudian mengerti apa yang didebatkan.
Dan apa yang dikritik antara calon kita akan bahasnya usai jeda berikut ini.
Kita lanjutkan dialog.
Sebenarnya saya punya banyak sekali cuplikan-cuplikan perdebatan, saling kritik.
Apa saling sindir antara kandidat.
Tapi sayang waktu kita tidak begitu banyak.
Saya akan tanya ke Bang Henry.
Dari segi komunikasi politik.
Anda mengatakan bahwa publik itu hanya bisa menangkap palingnya tiga empat kata kata kunci.
Dua tiga pesan.
Dua tiga lah.
Ternyata dikurangi lagi sama dia.
Kalau kita bicara mengenai dampak politik dari perdebatan ini.
Seberapa besar publik kemudian secara elektoral dan secara top of mind menganggap debat kandidat yang terjadi semalam itu bisa mempengaruhi suara?
Kalau sampai hari ini saya rasa belum.
Tapi minimal sudah jadi masukan masukan baru buat mereka.
Misalnya Mas Agus yang selama ini tidak berbicara.
Kemarin dia berbicara banyak.
Ada 10 program disampaikan.
Dan semuanya bagus.
Jadi saya rasa dia akan mengulang lagi di 2 dan 3.
Karena ada topik kedua dan ketiga juga kemarin disebutin sama dia.
Nah, itu bagus.
Dan kemudian dia mengakhiri debat ini dengan strong.
Kan saya juga tunggu nih pesan kuncinya mau apa ini pasangan nomor satu ini.
Karena ada beberapa blunder yang dilakukan Bu Sylvi yang cukup mengacaukan konsentrasi Mas Agus.
Misalnya ada beberapa pertanyaan yang Bu Sylvi nggak dengar.
Dan itu tertangkap.
Kamera gitu. Jadi apa tadi?
jadi apa tadi dia
Jadi begitu dia jawab salah nggak nyambung.
Itu langsung kena serangan dari paslon nomor tiga.
Misalnya itu bagus tapi nggak nyambung.
Nah, ini kan sebenarnya cukup mengganggu apa yang disampaikan oleh Mas Agus.
Akhirnya Mas Agus bisa mendapatkan satu kata yang menurut saya bagus sekali.
Bahwa program kami adalah solusi warga Jakarta.
Itu kata kunci yang baik menurut anda?
Dan minimal mudah diingat.
Oh, program saya, programnya Agus ini solusi buat saya.
Misalnya kan kalau warga Jakarta dengar.
Dan kemudian dia tutup dengan komitmen.
Kalau Pak Ahok Anda lihat lebih santun apa kembali ke Ahok yang sebenar-benarnya?
Pak Ahok segmen 1, 2, 3 sebelum Ibu Sylvi bicara.
Dia mampu mempertahankan emosinya.
Seolah-olah itu bukan Pak Ahok.
Itu kalem banget.

Tapi begitu Ibu Sylvi sudah mulai bicara.
Mulai terpancing dia.
Dan kata-kata bodoh-bodohi itu muncul lagi.
Kemudian dia sindir, Pak Jarod sindir juga tentang orang-orang yang pegadaian.
Emang kenapa orang yang ke Pegadaian?
Memang ada yang salah dengan orang yang pegadaian?
Kemudian dia tunjuk juga misalnya Mas Anies ini sih gaya dosen.
Ya emang kenapa kalau jadi dosen emang salah juga.
Apalagi terakhir apa ada juga perkataan bilang ya kan mau jadi gubernur.
Anda juga pengen jadi gubernur.
Jadi memang kemarin itu Pak Ahok.

ya pak ahok
ya pak ahok
ya pak ahok
ya pak ahok
ya pak ahok
ya pak ahok
Yang sangat mengecewakan dari beliau, dia tidak mau komit menjadi gubernur 5 tahun di Jakarta.
karena dia tidak mau jawab pertanyaan terakhir itu

Dari ketiga kandidat kan semuanya tidak menjawab secara jelas sebenarnya.
Minimal para gubernur itu menjawab.
Bahwa mereka akan 5 tahun berjanji.
Masalah itu ditepati atau tidak, kan udah ada contohnya.
Gitu kan, tapi.
Minimal dikasih tahu dong. Ini kan.
Dia calon pemimpin, dia harus kasih tahu.
Bahwa ini saya komit, tapi Pak Ahok kemarin enggak.
Muter-muter, lumayan lah.
Masih cukup jelas terakhir.
Tapi ini kan begini-begini memang panggungnya.
Mas Anies, tapi dalam sejarahnya.
Kinclong di debat belum tentu.
Menang di pilkada.
Pilpres Amerika menjawab.
Semua dalam
Indonesia. Hillary Clinton semua menang di debat, tapi ternyata.
Kalah dalam realistis. Kemudian.
Terima kasih Bapak-bapak. Saya untuk pertanyaan terakhir.
Pertanyaan terakhir dari saya. Jawab secara
Singkat, siapa yang memenangi kandidat?
Debat kandidat semalam.
Dari Mas Nirwono dulu. Ya, kalau dari tiga tentu.
Saya lebih menempatkan unggul.
Lebih tipis ya, ada di Mas Anies.
Sama Mas Andi. Mas Anies dan Mas Andi.
Ya, di bawahnya baru Pak.
Ahok Pak Jarot, yang ketiga baru.
Ini dari segi substansi dan juga bagaimana apa.
Secara umum ya, secara umum ya materi yang dibawakan.
Maupun lebih ke substansinya.
Inilah panelis yang.
Udah tanda tangan fakta.
Integritas jadi nggak bisa. Siapa Mbak kira-kira?
Untuk penajaman visi, substansi.
Dan juga apa namanya sensasinya.
Kalau substansi ada beberapa pertanyaan.
Yang kita harapkan.
Ini akan terjawab itu.
Namanya Mas Anies lebih banyak menjawab.
Karena ada beberapa.
Unggul di debat pertama ini?
Kalau tentu kalau masyarakat.
Kita nggak tahu ya, tapi kami untuk.
Apa secara konseptual.
Kami sebagai akademisi.
Tetapi kan bukan akademisi yang menentukan.
Henry, singkat saja siapa?
Tunjuk saja orang. Kalau dari 1 sampai 6.
Komplit ya. Ahok.
gara gara nomor enam tidak jual maka saya akan menjawab
Tidak jawab, dia tidak mau berkomitmen di Jakarta.
Saya menempatkan Pak Ahok di nomor terakhir.
Yang nomor satunya rahasia. Nomor satunya Anies Agus lah.
Oke, terima kasih. Kita mudah-mudahan.
Apa yang kemudian menjadi
Semalam itu menjadi referensi kita untuk nanti memilih.
Mudah-mudahan itu tidak hanya dikesampingkan.
Tapi juga menjadi referensi yang utama bagi kita.
Komit dong kalau mau jadi gubernur Jakarta.
Komit juga termasuk durasi kita harus komit.
Harus berakhir. Terima kasih, Bapak. Bapak.
Terima kasih Pak Edi atas perbincangan malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News akhir pekan masih akan kembali.